Pelaku Peggy Setiawan alias Perong membantah terlibat dalam kematian Vina dan Eki.
Pegi menyebut dirinya bukan pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Pegi juga sempat beberapa kali menggelengkan kepala.
Saat polisi menyampaikan keterlibatan dirinya dalam kasus 8 tahun silam.
Kini publik pun menanti kebenaran fakta kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Benarkah ini sudah mencapai titik terang? Tim Liputan Kompas TV.